Mila, maafkan Mama ya, Nak.
Mama udah ngusir kamu. Mama.
Gak perlu, Mita.
Ini semua.
Yang salah.

gak pengen ketemu sama
gak kangen banget kak
Wiwi sayang.

Tante.
Om, gimana nih? Tante Kamila nggak mau makan.
Makanannya nggak enak ya? Enggak kok, Kak, bukan kayak gitu. Tapi Oh,
Atau kamu ngidam? Kamu mau apa?
Cari. Mila. Iya, Mila. Kamu mau
Mila kangen banget sama Mama, Kak.
Mila pengen ketemu.

Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Fadil. Maaf, Tante.
Kamila di mana? Dia baik-baik aja kan?
kamila kangen banget sama makan
Kamila baik-baik aja. Kamu nggak bohong kan sama Tante? Tante khawatir sekali. Enggak, Tante.
Fadil nggak bohong. Dan sekarang.
Kamila mau ketemu sama tante.
Ma.
Kamila kangen banget sama

Mama. Mama.
Ya Allah.
Kasih Mama.
Papa, ini beneran Mama.

Mama.

Kamila lebih kangen banget sama Mama.
Gimana kondisi kamu?
Kamu baik-baik aja kan, Nak?
Mila baik-baik aja.
Aja.
Mama menyesal sekali, maafkan Mama.
Mama nggak perlu minta maaf.
Harusnya Mila yang minta maaf karena Mila udah kecewain Mama.
Kak Fadil, makasih ya.
Makasih karena udah nemuin Mila, Kak.
Sekarang kamu ceritakan semuanya apa yang terjadi.
Nak.
Mama ingin tahu dari mulut kamu sendiri.
Mila pasti sekarang juga akan cerita sama mama.
Tapi Mama harus dengerin cerita Mila dengan tenang ya.
Kamu cerita semuanya ya.
Tante Kamila sama mamanya udah lama gak ketemu.
Kita keluar yuk.
Lagian ngapain sih Fadil ikut-ikut tes DNA segala?
Belum tidur, Ma.
Akhirnya kamu telepon mama juga kan, Fadil?
Dan kamu mau bilang kalau kamu tidak jadi mengikuti tes DNA itu, iya kan?

Fadil juga mau bilang kalau besok hasil tes DNA-nya keluar.
Fadil minta Mama datang ke Bandung ya, Ma.
Biar mama tahu gimana hasilnya.
Jadi kamu telepon Mama cuma mau bicara tentang...
ya allah fadil
Allah, Fadil gimana sih? Mama kan udah bilang.
Kalau Mama tidak setuju kamu mengikuti tes DNA itu. Jadi jangan harap Mama mau ke Bandung.
Jawab. Gimana? Enggak. Enggak. Aku enggak mau. Aku
Gak mau keluargaku hancur. Enggak.
Makanya untuk menyelesaikan semuanya, Mila tes DNA, Ma.
Biar Edo benar-benar percaya kalau anak yang dikandung Kamila ini adalah anak Edo.
Jadi, kamu dan Fadil gak ada hubungan apa-apa.
Gak ada, Ma. Ini anaknya Edo.
Sekarang Mama percaya sama kamu, Nak.
Seharusnya ini Mama harus lakukan dari awal.
Mama harus percaya pada anaknya sendiri.
Tapi selama ini, Mama selalu dengar perkataan orang.
Mama benar.
Percaya sama Kamila.
Sekarang Mama percaya sama kamu.
Jangan bikin mama kecewa lagi.
Jangan bikin mama sedih lagi ya.
Gak akan pernah bikin mama kecewa lagi.
Makasih ya karena kamu udah percaya sama Mila.
Hari ini gue akan tahu kebenarannya.
Kok dikunci sih, Edo?
Ma, buka dong, Ma.
Muna, bukain pintu gua, Muna.
Mama tega banget sih benci Edo.
Awas kalau kamu buka pintu ini.
Dan kalau Edo bisa keluar kamar,
Itu jadi hari terakhir kamu kerja di sini.
Iya, Nya. Muna!
dia jatuh di rumah
oke aku telepon ya
Halo, Dok. Lo udah sampai mana?
Udah sampai mana gimana? Gue ini dikunciin di kamar, tau nggak?
Gue dikunci di kamar.
Kelihatannya gue gak bisa datang ke sana deh.
Enggak, Do, enggak. Enggak bisa. Lu harus datang. Lu harus baca surat itu.
nanti lu jangan bawa gue deh gue juga lagi nyangka buat mau datang sini
Kenapa, Kak? Kenapa sama Edo? Kenapa? Kenapa sama Edo, Kak?
Edo dikunciin sama Tante Marta di kamar.
Kamila udah bilang kan sama Kak Fadil, percuma berarti hasil tes DNA-nya percuma.
Edo nggak akan datang.
Kamu tenang aja ya, biar aku yang jemput Edo.
Kak Fadil yakin?
Iya, kamu tunggu di sini ya.
Fadil, hati-hati ya.
Kenapa Mama diam aja? Kenapa, Ma? Mama mau ikut atau tidak?
Mama takut ya. Mama takut kalau bayi itu ternyata benar-benar anaknya Fadil.
Dan Mama masih belum bisa menerima kenyataan ini.
Mama yakin, Pak. Bayi itu pasti bukan anaknya Fadil.
Kalau begitu kenapa Mama harus takut?
Kalau Mama begitu yakin ini bukan anaknya, seharusnya Mama senang dengan keluarnya hasil ini.
Papa ini ribut aja sih ah. Ya udah Mama ikut. Mama ganti baju dulu, Pa. Oke.
mama ganti baju dulu pak